Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sejumlah aktivis dan pemerhati lingkungan melepas liarkan orang utan ke-100 di Taman Nasional Bukit Baka, Bukit Raya, Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Orang utan dilepas di muara Sungai Kepak tidak mudah untuk menuju lokasi pelepas liaran.
Karena orangutan harus dibawa menyusuri Sungai Bemban dengan menggunakan perahu klotok selama 3 jam.
Orangutan jantan bernama Nodi menjadi orangutan ke-100 yang dilepas liarkan dari pusat rehabilitasi di Nyaru Menteng, Palangkaraya.
Kandang yang berisi orang utan harus berpelampung untuk mengantisipasi terjadinya resiko kecelakaan air.
Sebagian besar perjalanan ini dibiayai USAID Lestari bekerjasama dengan Borneo Orangutan Survival Foundation.
Dan bagaimana saat ini suasana perayaan kemerdekaan di Kalimantan Tengah?
Kami akan langsung bergabung bersama rekan kami koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di sana.
Ya, selamat siang Hendrawan. Bagaimana jalannya pelepas liaran orang utan di Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya dalam rangka kemerdekaan RI?
Rian dan Hanum, mungkin acara kemerdekaan di Taman Nasional Bukit Baka, Bukit Raya tidak seperti di tempat lain saat ini yang hingar-bingar.
Namun itu tidak membuat bahwa apa yang dilakukan oleh para aktivis lingkungan, terutama aktivis yang concern dengan konservasi dan juga orang hutan ini menjadi tidak penting.
Karena proses melepaskan orang utan ke habitatnya, ke Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya di Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Seperti yang disampaikan sebelumnya tidak mudah.
Perjalanan yang ditempuh dari pusat rehabilitasi orang hutan di Nyaru Menteng, Palangkaraya menuju ke lokasi di Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya ini tidak mudah.
Selain melewati jalur darat juga melewati jalur sungai.
Dan di jalur sungai ini cukup penuh resiko karena semua orang, tidak hanya orang yang menjadi penumpang, namun juga orang hutan juga harus menggunakan pelampung.
Dan ini adalah salah satu bentuk bagi persembahan kepada Republik Indonesia di ulang tahun kemerdekaan ke-73 ini.
Di mana ini adalah pelepas liaran yang ke-100 yang dilakukan oleh Borneo Orangutan Survival Foundation atau biasa kita sebut dengan BOSF.
Dan ini bukan merupakan jalan yang instan, bukan jalan yang pendek.
Nah, ini merupakan perjuangan yang cukup panjang dilakukan oleh kawan-kawan dari Bos F dan dibantu juga dengan USAID Lestari.
Di mana orang utan ini sebelumnya direhabilitasi bisa sampai dengan 5 sampai dengan 7 tahun.
Sehingga ini orang utan ke-100 ini bukanlah angka terakhir yang akan diperjuangkan untuk bisa kembali ke alam liar, ke Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya.
Namun ini akan terus berlanjut karena diperkirakan di tahun 2018.
Ini saja nanti akan ada 10 orang utan lagi minimal yang akan dilepas liarkan sehingga mereka bisa hidup di habitatnya.
Dan bukan hidup di kandang-kandang, namun kembali ke lokasi mereka biasa hidup, yaitu di hutan liar.
Hanum dan Rian.
Baik, Hendrawan, kalau untuk agendanya sendiri hari ini di sana kegiatannya selain pelepas liaran, ada apa saja Hendrawan yang bisa Anda highlight?
Pada dasarnya acara pada umumnya di Kalimantan Tengah sama seperti di daerah-daerah lain, misalnya di objek atau di institusi-institusi pemerintah ada beberapa yang melakukan, atau tentu saja semuanya melakukan acara upacara bendera.
Dan ini diikuti oleh instansi tersebut.
Dan ini tentu saja sama dengan daerah-daerah lain di Indonesia.
Mungkin tidak semeriah di tempat lain, namun kita tentu ingat bahwa.
Bentuk perayaan yang terjadi di Kalimantan Tengah, khususnya bila kita mengingat lagi tentang pelepasliaran orangutan dalam rangka kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 ini mempunyai efek yang tidak sebentar dan perjuangan yang tidak sebentar.
Artinya perjuangan yang cukup lama, 5 sampai dengan 7 tahun ini diharapkan untuk bisa melestarikan orang hutan, dan melestarikan orang hutan artinya adalah melestarikan hutan di Indonesia.
Melestarikan hutan di Indonesia penting bagi
Pelestarian dunia, karena kita tahu bahwa Indonesia adalah salah satu paru-paru dunia, apalagi kita berada di daerah ekuator, di daerah yang banyak hijau, daerah yang banyak memiliki kawasan hijau, khususnya di daerah Kalimantan ini.
Baik, Hendrawan Setiawan, produser CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.